Petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah Sumedang melakukan peninjauan.
Terhadap 9 rumah milik warga Kampung Cipondo.
Desa Pawenang, Kecamatan Jatinunggal, Sumedang, Jawa Barat.
Rumah milik warga ini mengalami retak di bagian dindingnya.
Sejak intensitas curah hujan cukup tinggi di wilayah tersebut.
Ditambah lagi kondisi tanah yang cukup labil.
Membuat rumah warga mengalami kerusakan.
Kondisi ini telah terjadi sejak 5 tahun belakangan ini.
Ya, di saat musim hujan rumahnya retak, berubah gitu.
Besar-besar itunya, retaknya, rebahnya, itunya hampir jatuh gitu.
Udah berapa lama, Bu?
Udah hampir 5 tahun.
Warga diimbau tidak menempati rumah yang mengalami retakan.
Karena dapat membahayakan jiwa.
Retakan yang terjadi mulai 20 hingga 50 cm.
Bahkan ada salah
Satu rumah yang hampir roboh.
Semuanya untuk kondisi rumah warga itu retak-retak.
Mungkin akibat karena adanya anjlokan tanah yang dari bawah.
Karena awalnya emang ini posisi tanahnya juga belum sepenuhnya padat.
Jadi adanya pergerakan di bawah tanah.
Petugas BPBD terus melakukan pengamatan terhadap kondisi rumah warga ini.
Dikhawatirkan jika hujan masih terus terjadi, rumah warga bisa roboh.
Yanuar Aditya, Sumedang, Jawa Barat.